Indonesia tidak takut.
Ledakan bom di tiga gereja di Surabaya menambah daftar panjang aksi terorisme di Indonesia.
Ini menunjukkan terorisme masih menjadi ancaman besar di Indonesia.
Berikut adalah beberapa deretan aksi bom bunuh diri yang pernah terjadi di Indonesia dalam 16 tahun terakhir.
Oktober tahun 2002, tiga ledakan mengguncang Bali.
Korban tewas dan 300 lainnya terluka.
Dalang bom Bali diotaki Ali Imron bersama dengan tiga orang rekannya.
Pelaku peledakan bom di dekat kantor konsulat Amerika Serikat, yakni Ali Imron.
Menggunakan bom kota seberat 6 kg.
Ali Imron dijatuhi vonis hukuman seumur hidup atas keterlibatannya.
Pelaku bom di Paris Club menggunakan bom rompi.
Dan pelaku di Sari Club menggunakan bom mobil.
Agustus tahun 2003 ledakan terjadi di Hotel JW Marriott Jakarta.
Ledakan bom bunuh diri menggunakan mobil minibus yang dikendarai oleh
Marlatin Sani terjadi pukul.
12.40.

Akibat ledakan ini 12 orang tewas dan 150 lainnya terluka.
Peristiwa ini mengakibatkan Hotel Joy Marriott ditutup selama 5 minggu.
Dan dibuka kembali setelah direnovasi pada Senin 8 September 2019.
Selanjutnya pada 9 September
Bom mobil meledak di depan Kedutaan Besar Australia, Jakarta.
Orang tewas, 161 lainnya terluka.
Pelaku bom bunuh diri bernama Heri Kurniawan alias Heri Golun.
Dengan menggunakan mobil van mini.
November 2004, polisi menangkap 4 orang yang dianggap pelaku lainnya yang terlibat.
Polisi mengaitkan peristiwa bom bunuh diri ini dengan beberapa nama aktor intelektual.
Yakni Dr. Azhari dan juga Nurdin M. Top.
Selanjutnya, 14 Januari 2016 masih segar diingatan.
Ledakan terjadi di Sarinah.
Starbucks Cafe, dan di pos lalu lintas depan Sarinah.
Terjadi juga baku tembak dengan aparat.
Satu meninggal karena bom bunuh diri depan pos lalu lintas.
Satu orang meninggal karena bom bunuh diri di Starbucks.
Dan dua tewas ditembak.
ISIS mengaku berada di balik aksi teror ini.
Selanjutnya juga ada bom Kampung Melayu yang terjadi pada 24 Mei 2000.
Ledakan terjadi dua kali.
Yakni di dekat toilet terminal Kampung Melayu dan sekitar.

Tiga polisi meninggal dan 11 terluka.